Seorang pria nekat merampok minimarket dan menggasak uang 30 juta rupiah.
Naas, pelaku tertangkap dan dihakimi oleh warga.
Sementara di Kabupaten Bandung, polisi menangkap dua penjambret yang menjambret dan menyebabkan seorang pelajar putri tewas.
Seorang pria berinisial AA, warga Ciguha, Cianjur, ditahan di Mapolsek Kota Cianjur setelah merampok sebuah minimarket pada hari Minggu.
Pelaku menodong karyawan minimarket di Jalan Raya Panembong, Kelurahan Limbangsari, Cianjur menggunakan sebilah golok.
Pelaku kemudian menggasak uang sekitar 30 juta dari dalam brankas serta puluhan dus rokok.
Warga yang mendapat laporan dari salah satu karyawan minimarket langsung mengepung lokasi dan menghakimi pelaku beramai-ramai.
Beruntung, aksi main hakim sendiri ini sempat dihentikan oleh polisi.
Karyawan saya yang satu kan di bawah tuh, otomatis ngelihat CCTV dia langsung lari, laporan ke belakang, ada pembegalan. Aduh. Sekolah. Sekolah itu, hasil sekolah. Masa nggak dipakai? Warga ke depan, nunggu dia datang, dia keluar, baru langsung Saya baru lihat satu kali sih. Dia sering nggak nongkrong di sini? Oh, sekali. Nah, uang yang dibawa 25 juta, Pak. Berapa yang ada di berangkas aja? Iya, di berangkas, belum uang kasnya. Pokoknya kalau ditotalin kita hampir 30 juta lebih. 30 juta.
Petugas Reskrim Polsek Cikancung dan Polres Bandung membekuk penjamret.
Keduanya menjamret telepon genggam Dinda Aprilia Zahra di Jalan Raya Cicalengka, Majalaya pada 19 Oktober 2017 lalu.
Pelajar berusia 16 tahun tewas akibat terjatuh dari sepeda motornya saat mengejar pelaku.
Para pelaku mengaku sudah 5 kali menyamret di kawasan itu dan memilih korban secara acak.
Dari tangan kedua pelaku, polisi mengamankan telepon genggam milik korban.
Serta satu unit sepeda motor, helm, jaket, dan sepatu yang digunakan oleh kedua pelaku saat beraksi.
Tim Liputan, Transmedia.